Sejumlah ibu rumah tangga di Pasar Johar Semarang.
Minggu siang mengeluhkan tingginya harga beras saat ini.
Harga beras medium seperti C4.
Kini berkisar antara Rp14.000 hingga Rp15.000 sekilogram.
Harga ini tidak menunjukkan tren ke harga normal di kisaran 12.000 per kilo.
Guna menyiasati naiknya pengeluaran harian akibat lonjakan harga beras.
Warga dari kelas menengah ke bawah pun melakukan pengiritan.
Mulai dari yang mengurangi jatah menanak nasi.
Hingga mengurangi konsumsi sayur dan lauk.
Makanya untuk lauknya atau sayurnya kita kurangi.
Beras ya kalau bisa.
Pemerintah minta tolong untuk dibantu.
Atau paling tidak ada kebijaksanaan lah untuk menurunkan harga beras.
Pedagang beras pun ikut merasa.
Prihatin atas tingginya harga beras.
Sebab pasar kini makin sepi dan omset menurun.
Tapi pedagang tidak berkutik menghadapi lonjakan harga beras.
Sebab harga beras per 25 kilo dari pemasok
Sudah menyentuh Rp340.000 dari sebelumnya sekitar
Rp190.000.
Itu pun mencari yang agak ringan.
Carinya yang harga sing beras Bulog itu nanti paling dicampur ya apa gimana gitu.
Warga dan pedagang meminta pemerintah segera menggelar operasi pasar.
Untuk menurunkan harga beras.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.